Sejumlah calon pemudik memadati loket pendaftaran yang berada di lapangan Ditlantas Polda Metro Jaya Kamis petang untuk mengikuti program mudik gratis Polda Metro Jaya.
Dengan membawa berkas salinan kartu keluarga dan KTP, calon peserta yang berdomisili di DKI Jakarta ini antusias mendaftarkan diri mereka.
Salah satunya Puji Haryanti yang mengantri hingga 5 jam untuk bisa pulang ke kampung halaman.
Aku rencana mau mudik ke Tegal. Oh, ke Tegal. Slawi, Tegal Slawi.
Sama keluarga, Bu.
Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan disediakan 500 unit bus ke sejumlah wilayah di Jawa Barat, Jawa Tengah, hingga Jawa Timur dengan kapasitas 20.000 penumpang.
Pendaftaran sudah bisa dibuka sejak 29 Maret yang lalu.
Dengan tempat-tempat pendaftaran di seluruh lokasi Samsat dan Satpas Ditlantas Polda Metro Jaya.
Baik itu wilayah DKI Jakarta maupun samsat-samsat penyangga atau daerah aglomerasi seperti Depok, kemudian Bekasi dan Tangerang.
Pendaftaran mudik gratis Polda Metro Jaya ini telah dimulai.

Pemerintah Kabupaten Bekasi mulai melakukan perbaikan jalan inspeksi Kalimalang, Desa Sukadanau, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Kamis siang.
Sejumlah alat berat diterjunkan di sejumlah titik ruas jalan yang mengalami kerusakan, mulai dari perbatasan Kota Bekasi hingga Karawang.
Tahap pertama ini sepanjang 1,8
8 km. Sebelum Lebaran ya, karena ini kan kita akan manfaatkan untuk jalur mudik.
Yang penting fungsinya dulu berjalan, artinya ruas jalannya diperbaiki.
Nanti kalau semua ruas bisa kita pertahankan sepanjang perbatasan Kota Bekasi sampai Karawang, nah kita garap mediannya juga, kita garap sepadannya juga.
Pemerintah Kabupaten Bekasi menargetkan perbaikan jalan dapat rampung sebelum musim mudik Lebaran.
Ruas jalur Kalimalang merupakan salah satu jalur utama bagi pemudik dari arah Jakarta dan Bogor, terutama pemudik motor.